Bersama dengan Pak Iskandar Simorangkir, Deputi 1 Menko Perekonomian, ada Pak Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik, dan Bang Tulus Abadi dari YLKI. Jadi Pak Iskandar, yang lebih rigid lagi tadi ada Satgas Pangan dan sebagainya untuk menjamin stok makanan ini ke depan, karena kita bicara soal long term juga, mudah-mudahan memang tidak begitu menyebar luas ya, tapi segala bentuk antisipasi yang berkaitan dengan publik perlu kita siapkan sejak hari ini, Pak. Ya, memang selain masalah kesehatan tadi, sekarang seperti Kementerian Kesehatan itu menyiapkan semua pedoman-pedoman bagaimana pencegahan.
Kalau kita lihat misalkan contoh ya di kementerian lembaga seperti di tempat saya itu udah ada tuh pedomannya.
Itu nanti mungkin bisa diteruskan di tempat publik.
Tapi selain dari sisi aspek kesehatan.
Yang selalu kita perhatikan, kita juga memang memperhatikan aspek ekonomi.
Maka itu nanti ke depan itu nanti akan ada stimulus fiskal yang kedua yang lebih signifikan untuk mendorong ekonomi kita.
Kita tahu kan ekonomi kita ini kan berbasis pada konsumsi.
Maka itu untuk bisa kita tumbuh, bertahan tetap.
Tinggi dalam rangka untuk memberikan orang orang, memberi makan orang-orang miskin, memberi makan orang-orang pengangguran.
Itu kita butuh growth, pertumbuhan.
Maka tuh pemerintah sekarang lagi kerja keras ya, nggak beberapa lama akan mengeluarkan kebijakan stimulus dua.
Yang bisa mendorong meningkatkan daya beli masyarakat, yang mencegah masyarakat menganggur, yang mencegah masyarakat.
Dalam konteks corona hari ini, Pak, bagaimana?
menjamin stok pangan makan dan sebagainya
Ya, semua itu kita lihat semuanya dari aspek termasuk industri kan.
Termasuk industri dia butuh bahan baku misalkan seperti itu.
Semua ini kita pikirkan secara holistik, tetapi tentunya selalu memperhatikan tadi kesehatan masyarakat itu menjadi yang utama juga bagi kita.
Oke, sebelum saya ke Pak Trubus, Bang Tulus dulu.
Apa catatan terakhir dari Anda dari YLKI, Pak, menyikapi ini ke depan?
Ya, kita dukung pemerintah untuk soal stok pangan tadi ya.
Tetapi masalah tadi harus diselesaikan.
Aspek kesehatan publiknya.
Dan kedua keterjangkauan harga.
Karena ini harus kita waspadai bahwa dengan adanya virus ini kemudian impor bahan baku itu dari Cina misalnya, itu banyak berhenti kan.
Karena tidak boleh ada lalu lintas segala macam.
Ini lalu dari mana pemerintah mencari bahan baku yang kemudian bisa semurah dari Cina atau harganya sama sehingga tidak mempengaruhi pada struktur biaya.
Karena kalau stok ada tapi harganya mahal, semakin berat.
Nanti bagi daya beli konsumen.
Satu poin saja nih, masker karena yang memang tidak diatur oleh pemerintah, tapi dengan ada gonjang-ganjing corona ini, harganya jadi gila-gilaan.
Sehingga orang-orang yang memang membutuhkan masker untuk sehari-hari, apalagi kayak polusi di Jakarta ini kita perlu pakai masker, itu menjadi sangat mahal.
Nah, tolong diintervensi.
Walaupun secara regulasi ini tidak ada, tapi dengan adanya kasus corona ini harus diintervensi.
Sehingga ada keterjangkauan harga dan stok yang ada.
Baik, Pak Trubus terakhir.
Anda, apa yang paling bahaya ketika kemudian panic buying ini tetap terjadi?
Iya, yang akan apa yang justru berat ke depan persoalan akuntabilitas publik jadinya.
Karena nanti kalau ini terus menerus ya siapa yang bertanggung jawab kan gitu.
Dalam arti bahwa pemerintah kan mau tidak mau harus koordinasi secara terus menerus, kemudian pengawasannya ini siapa.
Nah, karena itu kan kita memerlukan satu lembaga atau apa yang namanya krisis center atau apa.
Sehingga lembaga inilah yang nanti akan mengolah berbagai hal terkait dengan isu isu.
Entah itu nanti corona atau isu yang lainnya yang terkait dengan penyakit itu bisa tertangani dengan cepat.
Karena ini selama ini kita yang terjadi kan masalah pemerintah ini lambat gitu, lambat.
Padahal berita sudah lama ada, tetapi yang muncul kemudian karena lambat itu, nah panic buying ini gitu.
Jadi supaya nggak terulang ini terulang lagi, saya pikir itu satu pintu ya yang memberitakan, menginformasikan apa Kemeninfo atau Kementerian Kesehatan atau.
Jadi masing-masing berkoordinasi ada itu melalui apa?
Tentu melalui inpres kan, instruksi presiden.
Nah, presiden itu menugaskan kepada satu lembaga.
Itu penting dalam situasi hari ini ya.
Supaya apa? Karena masyarakat ini ingin tahu kepada siapa.
Sekarang kan pertanyaan kalau mau tahu sama siapa, harus nanya ke dokter belum tentu tahu.
Ke puskesmas juga belum tahu lah tentu. Apa ke rumah sakit yang lain belum tentu tahu juga.
Karena ini kan persoalannya apa?
Seolah olah ini urusannya Departemen Kesehatan, maksudnya Kementerian Kesehatan bukan urusan itu juga.
Kan itu jadi ini yang perlu ditegaskan.
Pak Iskandar, terakhir singkat saja soal masker tadi yang sempat disinggung oleh Pak Tulus.
Ini juga kepentingan kita semua, Pak, bagaimana?
Menteri saya bahkan bahwa ke depan itu misalkanlah dia udah memerintahkan ya supaya ekspor masker itu dikurangi.
Kemudian menjaga sesuai dengan arahan presiden, menjaga ketersediaan pasokan itu.
Sambil juga kita melihat perilaku perilaku spekulatif itu kita awasin.
Supaya jangan ada penimbunan-penimbunan.
Itu arahnya untuk masker seperti itu ya.
Tentunya kita memperhatikan kesehatan tadi.
Sebenarnya arah apa yang dikemukakan oleh Pak Tulus tadi itu kita memang udah arahnya memang ke sana nanti yang kita lakukan. Ya.
Sesuai sebenarnya ini kan protokol seperti yang dilakukan negara-negara lain juga sebenarnya kayak gitu.
Cuman kita karena informasi informasi yang berkembang pesat di medsos itu, orang menjadi lebih percaya.
Itu yang pokoknya kita lakukan tuh langkah-langkahnya udah ke arah yang.
Mudah-mudahan trust publik kembali kuat dan ada langkah-langkah yang memang nyata bagi masyarakat ya Pak Iskandar untuk dalam situasi seperti ini.
terima kasih banyak pak iskandar sudah hadir di layar demokrasi
Pak Trubus, Bang Tulus, terima kasih banyak sudah hadir pada malam hari ini.
Demikian Layar Demokrasi pada malam hari.
Pastikan Anda mengikuti jalannya perkembangan proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.